Saya tahu semua ini pasti ulah kamu.
Tapi ingat, kalau kamu berani menyakiti anak saya, Mona, lagi.
Saya akan balas 100 kali lipat.
Tante bukan siapa-siapa saya, Tante berani-berani ya Tante nampar saya.
Iya, karena kamu itu nggak bisa diatur.
Orang tua kamu aja gak bisa ngatur kamu.
Udah otaknya miring.
Mah, Mama tuh jangan asal percaya mah sama orang.
Apalagi orangnya itu Tante Andis.
Ya, Clara, kamu diem ya.
Sebentar lagi juga tahu kok siapa pelakunya.
Ketemu di mana lu?
Di sini tadi.
Udah, bawa aja.
Lo harus tanggung jawab ya.
Kenapa kamu mencampur obat tidur ke gelas pengunjung restoran?
Saya terpaksa melakukan ini, Pak.
Pasti ulahnya Clara.
Kamu tuh bikin malu tau nggak?
Bukan Mbak itu.
Kalau kamu nanti ketangkap.
Asalkan kamu mau menunjuk dia.
Gue sebagai pelakunya.
Diego, aku sama sekali nggak percaya.
Ternyata kamu tega banget ngelakuin ini semua ke aku dan Raja.
Enggak. Saya nggak percaya kalau Diego pelakunya.
Saya ini kenal dengan sifat ponakan saya.
Jadi nggak mungkin kalau Diego pelakunya.
Yaelah tante, tante.
Udah jelas-jelas Diego, Tante, yang salah.
Masih aja tante mau belain.
Oh, apa jangan-jangan karena Diego ini ponakannya tante gitu?
Ini apa-apaan nih? Eh, maksud lo apa lo nuduh balik gue?
Hah? Udah jelas Clara kan pelakunya, iya kan?
Lu dibayar berapa lu?
Tahu nih Diego, ngapain sih lo Diego pakai nyala-nyalain gue segala?
Clara, diem kamu. Jangan bikin suasana tambah panas ya.
Kenapa sekarang Mama malah jadi belain Diego?
Oke, udah gak apa-apa. Kalau semua nyalahin gue ya udah gak apa-apa.
Tapi paling nggak gini, nih waiter pasti punya handphone, ya kan?
Dan tadi gue denger, ya, itu ada suara pesan dari handphone dia.
Gue yakin pasti pesan itu dari Clara.

Aku

lo pasti udah disuruh kelarang ngapus semua pesannya ya kan
Kan Mas Diego sendiri yang suruh saya hapus semua WA-nya.
Biar ngilangin jejak kan?
Enggak.
Saya masih nggak percaya kalau Diego itu pelakunya.
Dia pasti lagi difitnah.
Saya akan tuntut masalah ini.
Mona, coba pendapat kamu.
Apa menurut kamu Diego itu pelakunya?
Mona gak akan tuntut.
Aku yang tuduh Diego.
Untuk
Peduli amat tuh. Hah?
Gue nggak tahu ya soal ini.
Saya benar-benar menyesal.
Saya nggak tahu kejadiannya bakal begini.
Maaf ya, sebentar.
Saya mau permisi dulu.
Jelas-jelas lo pelaku yang ngerti lo.
Ini semua balasan buat lo.
Suruh siapa lo culik gue?
Saya tahu semua ini pasti ulah kamu.
Kalau kamu berani menyakiti anak saya, Mona, lagi.
Saya akan balas 100 kali lipat.
Tante bukan siapa-siapa.
Saya tante berani-berani.
Iya, karena kamu itu nggak bisa diatur.
Udah otaknya miring.
Kerjaannya cuma bikin malu.
Rara.
Aku minta maaf karena tadi aku udah nampar kamu.
Dan ternyata kamu gak bersalah.
Mona denger ya.
Aku gak akan pernah lagi menyakiti perempuan yang aku sayangi.
Jadi kamu gak usah khawatir.
Karena aku nggak akan pernah menyentuh kamu secara paksa lagi.
Dulu aku menyesal.
Aku menyakiti Putri.
Aku menghancurkan hidup dia.
Tapi saat aku ingin memperbaiki semua kesalahan aku.
Aku ingin membahagiakan dia.
Dia keburu diambil.
Diam. Ku.

Terdiam.
Saat kau menghilang. Mona.
Kamu.
Gak boleh terbawa perasaan.
Raja pernah nyakitin kamu.
Tolong jangan memperpanjang masalah ini.
Ini.

karena dia sama sekali nggak bersalah
tidak ada masalah
Kenapa kamu percaya sama Diego?
Karena cuma Diego dan Tante Andis yang aku punya di dunia ini.
Oke, kalau itu mau kamu, aku turutin.
Tapi kamu harus tahu, apa pun yang aku lakukan mulai sekarang dan seterusnya, itu untuk bahagiain kamu.
Dan aku akan perjuangin kamu.
Udah tante, percuma, ya. Percuma ngomong.
tante anis aku mau pergi
aku mau pergi
Selesai.
Ini semua tuh gara-gara lo, Clara.
Mona bisa salah paham sama gue itu gara-gara tuduhan lo.

aku mau pergi
Jadi itu benar ulah Diego, bukan ulah kamu.
Mama kan denger sendiri, Ma.
Waitersnya aja bilang kalau misalnya semua itu adalah ulahnya Diego.
ya tapi dia sudah berubah
dia sudah berubah
Sampai jumpa.